Sementara itu, Timnas U16 kembali menggelar uji coba melawan Persija Jakarta di lapangan Atang Sutresna Cijantung Sabtu sore.
Timnas U16 tampil dominan pada pertandingan ini dan menang telak dengan skor 9-0 tanpa balas.
Dalam uji coba kali ini, Randy Juliansyah bermain impresif dengan membukukan hat-trick dan satu assist, meski bermain di posisi baru sebagai gelandang.
Uji coba ini merupakan serangkaian persiapan tim Garuda Muda menghadapi turnamen Genesis di Jepang bulan depan.
Tim asuhan Fakri Husaini ini akan menjalani laga pertama pada 8 Maret melawan tim dari Asia Tenggara lain.
Dari 25 pemain akan diseleksi 18 orang untuk dibawa ke Jepang sebelum berlaga pada Piala AFF U15 pada Juli dan Piala Asia U16 pada September mendatang.
Fakhri Husaini berharap pemain baru yang dipanggil dapat segera mengatasi ketertinggalan dari segi fisik, teknik, taktik, dan mental agar dapat bersaing merebut tempat di skuad utama.

Tentu saya masih ada waktu untuk melihat sehingga nanti betul-betul 18 pemain yang akan kami bawa ke Jepang adalah pemain-pemain terbaik dari hasil seleksi ini. Ya.